Saudara, di tengah dinamika sidang sengketa hasil Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Pasangan Capres dan Cawapres terpilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Mengembuskan isu komposisi menteri kabinet.
Presiden Joko Widodo pun juga diduga sudah menitipkan sejumlah nama buat jadi Menteri Prabowo Gibran.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih belum resmi ditetapkan sebagai pemenang Pilpres 2024.
Namun riuh pembahasan menteri di kabinet kian terasa.
Di tengah dinamika sidang sengketa hasil Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi,
Prabowo dan Gibran mengembuskan isu komposisi menteri kabinet.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bicara soal Prabowo yang meminta
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyiapkan kader terbaiknya.
Menurut Gibran, akan ada waktu untuk menentukan siapa yang dipilih.
Menduduki jabatan menteri dan pejabat setingkat menteri sesuai kebutuhan.
namun isu ini langsung dibantah gibran
Menteri. Presiden Joko Widodo diduga sudah menitipkan sejumlah nama buat jadi Menteri Prabowo Gibran. Dugaan ini muncul saat Ketua Tim Sukses Prabowo
Berada di luar koalisi Prabowo Gibran. Bahkan nama Capres Ganjar Pranowo juga diisukan masuk radar, namun isu ini langsung dibantah Gibran. Wakil Presiden terpilih Gibran.
tapi kan dengan pernyataan seperti itu tetap mau di luar pemerintahan berarti nggak mau dirangkul
Ya udah. Ya, makasih ya.
Bantahan juga dilontarkan Ketua Koordinator Strategis TKN Prabowo Gibran, Sufmi Dasco Ahmad.
Yang menegaskan kubu 02 belum pernah menawarkan kursi menteri kepada Anies dan Ganjar.
Menurut Dasco, pembahasan mengenai kabinet pemerintahan Prabowo Gibran.
Masih harus menunggu sidang PHPU di Mahkamah Konstitusi yang masih bergulir.
Kami sampai dengan saat ini sudah melakukan komunikasi dengan pihak-pihak.
Tetapi belum sampai kemudian bicara soal kabinet.
Sebelumnya, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku
Sudah membicarakan soal kabinet saat bertemu Prabowo.
Subianto di Jakarta pada Jumat 22 Maret pekan lalu.
Mereka bertemu seraya buka puasa bersama.
Meski demikian, Gibran belum mau bicara banyak tentang komposisi kabinet yang dibahas bersama Prabowo. Tim Liputan Kompas TV.